Sudah lebih dari seminggu, trotoar yang ada di Jalan KH Mas Mansur bolong seperti ini.
Bahkan bolongnya menutupi setengah jalan dari trotoar.
Tentunya ini sangat membahayakan bagi para pejalan kaki yang memang biasa lewat sini.
Apalagi Jalan KH Mas Mansur ini adalah wilayah perkantoran yang banyak dilewati oleh orang-orang.
Pengguna trotoar mengaku merasa khawatir melewati trotoar tersebut karena menyangkut aspek keselamatan.
Warga menduga trotoar berlubang akibat adanya proyek pemasangan kabel utilitas yang saat ini sedang dikerjakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kepala Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta, Hari Nugroho mengatakan,
Vendor yang mengerjakan proyek tersebut sebetulnya sudah diberi SOP, rekomendasi,
Serta izin untuk
Membongkar dan menutup kembali galian dari awal pengerjaan hingga selesai.
Namun, masih ada beberapa vendor yang tidak patuh sehingga lubang galian tidak ditutup sempurna.

pemerintah provinsi dki jakarta menutup kembali galian dari awal pengerjaan hingga selesai